Dengar ya, mulai saat ini saya batalkan pernikahan kamu dengan saya.
Apa urusan lo pada? Waduh, waduh, waduh, waduh, waduh, waduh, waduh, waduh.
Mbak Yu warnanya.
Sama mau judi ya.
Waduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kamu baru beli mobil, sayang?
Aku nih baru beli mobil baru loh.
Never mind lah buat Bang Ipran mah.
Mobil begini aja berlaku.
Ah, paling juga kredit.
Orang mobil kok beli warna kuning?
Kalau di jalan sih iya, namanya mobil.
Nah, kalau dikali
Mirip emak dong.
Tukang main di kali begitu.
Dikali, dikali, dikali ngambang lu, tau gak?
Geli.
Ngomong sembarangan aja, telan lu.
Lu jangan sombong ya.
Calon lu tuh jenggotnya udah kayak kambing bandut, tau gak?
Lu pergi naik balai lo.
Oh, lu gak ngerasa?
Nggak usah ngungkit-ngungkit masa lalu deh.
Bisa nggak sih?
Belum jadi bininya Bang Ipan, udah songong bener pakai-pakai beli mobil segala.
Tibang mobil begini buat Bang Ipran mah no problem.
Ya nggak?
Iya.
Gaya lu, Pak.
Ya, murah lah. Sekitar 100 jutaan kali ya.
Juta. Iya. Ronda.
Kamu kok dari tadi
Itu mahal harganya, sayang. Terus emang kamu kagak tahu? Berapa cicilan per bulan?
Aku udah pikir, cicilannya hanya 5 juta, sayang.
Bayangin, duit dari mana, Cinta? Duit dari
Ih, udah deh. Kamu jahat ya sama aku.
Kamu mulai kasar ya sama aku.
Aku nggak suka kamu begitu.
Enggak.
Enggak, kita jahat.
Bang Ipan benci sama Ella.
Ya udah, nggak masalah deh.
Kalau semuanya udah kebeli.
Masih kurang lo.
Duit gue sekarang tinggal 50 juta.
Itu juga cukup buat pesta pernikahan gue sama si Ella.
Bayar cicilan mobil gimana tuh?
Itu dia, Kong Haji.
dari dulu saja
Dari dulu saya sudah bilang.
Jangan pernah percaya sama penjajah.
Penjajah itu pasti berkhianat.
Begini jadinya nih.
Ampun, siapa lagi yang percaya sama penjajah?
Kalau kita percaya musyrik.
Penjajah itu harus dihapuskan dari muka bumi.
Belum habis kali si Rembo ya.
Kurang setengah kayaknya si Remboy.
Otaknya udah maur kali ya.
Ibu-ibu yang cantik.
Lu kagak tahu apa?
Gua masih muda belia begini.
Siang-siang. Waduh, waduh, waduh.
Mas-mas ini pasti mau cari saya ya.
Ganjen banget sih.
Apa benar ibu yang namanya Ella?
Waduh, masa orang secantik Sayu ini.
Ngomong aja ah.
Bang, kalau boleh tahu.
Saya ditugaskan oleh atasan saya.
Untuk menagih hutang sama Poela.
Elak yang baru kaya itu ternyata.
Mak, emang buat apaan sih?
Aduh, kalau itu mah Bu, kita kagak tahu.
Kalau kenal, kita minta tolong dong.
Di mana rumahnya tuh?
Jangan tanya dia.
Gua aja ditanya.
Mau tahu rumah si Ella?
Nih, abang-abang jalan ke sono tuh kan, lurus.
Belok kiri, nganan, mentok, ketemu sawah, kali, masuk aja.
Nah, itu rumah si
Bukan, pacarnya si Ella.
Iya bang, betul.
Iya, bakal suaminya.
Bener, Mas, sombong.
Itu kamu apain?
Ih, seksi kan?
Pokoknya Ella semua ini nih buat kamu, sayang.
Biar kamu tuh tambah sayang sama saya.
Tapi.
Dapat duit dari mana?
Bisa operasi gedeinnya.
Pinjem dari siapa?
Hmm, ada.
Kamu mau

Kalau yang punya duit nagih terus kita nggak ada duit, urusannya bisa berapa?
Katanya Bang Ipan udah punya duit.
Udah punya duit.
Masih punya duit 50.
Emang Bang Ipan masih punya duit 50 juta.
Tapi itu buat pernikahan kita, sayang.
Pergi deh lo malah.
Demen.
eh jangan ngayak cinta
Dan gimana kalau kita hidup nanti?
Heh, dengar ya.
Mulai saat ini, saya batalkan pernikahan kamu dengan saya.
Ke mana tuh bos?
Ngapain lu pada di rumah gua, ha?
Apa urusan lu pada?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
Udah.
Aduh, berani.

Kalau nggak punya duit jangan pakai operasi plastik.
Pakai minjem duit sama bos gue.
Giliran ditagih susah.
Saya bertanya kepada Saudari Ella.
Apakah saudari Ella sudah tidak cinta lagi pada saudara Ipan?
Sekali lagi saya tanya kepada Saudari Ella.
Apakah benar Saudari Ella tidak cinta lagi kepada Saudara Ipan?
Sekali tidak, saya bilang tidak.
Siapa lo emangnya?
Mules gue yang liat mukanya.
Lela kepengennya juga cerai sama dia.
Lah, lah, lah, lah, lah.
Eh, gimana mau cerai sih?
Nikah aja belum.
Eh, minta cerai.
Maksudnya kagak mau dikawinin.
Kau sungguh tega.
Sungguh teganya dirimu, teganya, teganya.
Kamu tahu padahal aku masih sayang sama kamu.
Cuma kamu yang ada dalam hatiku.
Katanya emak masih pengen jadi sekretaris saya.
Asal lu tahu aja, nih gua bininya si Gigi nongol.
Main-main gua lo, gua tau lo.
Mau punya bapak tiri kayak dia.
Udah.
Saya kawin sama siapa kalau gitu?